Berawal dari keprihatinan terhadap nasib generasi penerus bangsa yang hidup dalam keterbatasan.
Yuliati Umroh berusaha untuk memutus mata rantai kekerasan dan ketidakberdayaan.
Bersama sekelompok relawan yang ia pimpin, Yuli berjuang agar mimpi anak jalanan dan kaum marginal dapat terwujud dalam kemandirian.
Tanpa menjual rasa iba dan ratapan kesedihan. Jemari.
Seperti menjahit, membuat prakarya, bermain musik dan atletik juga dilakukan di sela-sela mengisi waktu belajar.
Merupakan sebuah organisasi non pemerintah yang secara resmi berdiri sejak 23.
April 1995.
Di Surabaya. Awalnya, sebelum yayasan ini resmi berdiri,
Para relawan dan aktivis pendiri yayasan ini telah melakukan beberapa kerja pendampingan bagi anak-anak jalanan di kota Surabaya sejak tahun 1990.
Adalah Yuliati Umroh, perempuan kelahiran Pamekasan 16 Juli 1975 ini.
Yang menggagas berdirinya yayasan yang berfokus kepada pendampingan dan pemberdayaan anak-anak jalanan.

Fokuskan untuk memberikan usaha-usaha pemberdayaan dan perlindungan untuk anak-anak maupun remaja marginal. Kalau dulu awal berdiri khusus untuk anak jalanan saja yang memang faktanya mereka mengalami eksploitasi ekonomi dan kekerasan fisik pada
Tapi setelah berkembang hingga sekarang, tidak hanya anak jalanan yang mengakses program-program kami, tapi sebagian besar anak-anak marginal baik yang di
Kota besar maupun yang di daerah terpencil, bahkan suku terasing pun kami layani di seluruh Indonesia. Ada berapa Wilayah yang menjadi apa istilahnya jangkauannya Mbak Yuli? Wilayah. Kalau secara keseluruhan ada 9.
Tapi sekarang kami hanya fokus saja di 6 wilayah, itu di Ubud, Gianyar, Bali, di Semarang, kemudian di Surabaya sendiri, di Bromo, Pasuruan, kemudian di

Peneliti. Jadi banyak proyek-proyek penelitian yang saya lakukan bersama beberapa dosen dari UNAIR waktu itu. Lanjut dengan proyek menjadi konsultan di beberapa UN agency, WHO, UNICEF, UNDP itu menggunakan jasa kami sebagai konsultan, juga dengan Western NGO semacam Novib Netherlands, Save the Children UK, Plan International, World Vision itu menggunakan jasa kita juga.
Konsultan. Nah, dana jasa itulah yang kami pakai untuk membesarkan organisasi. Selain itu karena sudah berkembang, anak-anak banyak prestasi, kemudian banyak menunjukkan karya-karya, banyak lembaga-lembaga donor agency maupun sponsor-sponsor corporate menawari kita bekerja sama untuk meningkatkan kualitas dan kuantitas dari produktivitas kita. Kemandirian adalah kunci.
pertanyaan terakhir bagaimana penyelesaian yayasan ini
Bangun kini sudah mampu menguasai berbagai keterampilan sebagai penunjang hidup dan keluarga. Yayasan menyewa.
Sebuah rumah di kawasan Ketintang Wiyoto, Surabaya sebagai pusat pelatihan Youth Center sejak tahun 2016. Di sini, Yuli dan para relawan memberikan berbagai pelatihan dan keterampilan sesuai dengan minat dan bakat mereka. Semua kegiatan keterampilan, kesenian, serta olahraga yang tergabung dalam
sejak tahun dua ribu sembilan yayasan alit membuka akses pendidikan non formal dan kegiatan penunjang belajar di dusun seloro andonosari kabupaten pasuruan jawa timur
Simpan bersama supaya untuk perbaikan alat, kemudian bayar rekening itu juga mereka running dari situ. Bahkan yang atlet ya, kan sudah banyak yang juara itu. Tapi alat
pertanyaan terakhir bagaimana penyelesaian yayasan ini
Mengembangkan jaringannya dalam membantu anak-anak di desa untuk memperoleh kesempatan hidup yang lebih baik. Sejak tahun 2009, Yayasan Alit membuka akses.
Pendidikan non formal dan kegiatan penunjang belajar di Dusun Seloro, Andonosari, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Para relawan melatih dan memberdayakan anak didiknya dengan berbagai kegiatan penunjang yang menarik.
Di kawasan kaki Gunung Bromo yang berhawa sejuk inilah, Yayasan Alit membina lebih dari 20 anak yang memiliki keterbatasan dari sisi ekonomi serta akses pendidikan.
Karena sekolah yang mereka tempuh rata-rata berjarak lebih dari 5 km dari tempat tinggalnya di kaki.
pertanyaan terakhir bagaimana penyelesaian yayasan ini

Untuk di alit yang ada di lereng Bromo ini memang sengaja geraknya fokus di kebudayaan, terus ada juga literasi, juga life skill.
Jadi kita latih mereka untuk menanam, contohnya menanam apa namanya bibit-bibit endemik yang nanti kita
Tanam di hutan itu kita mulai dari anak-anak kita harus berikan pendidikan itu. Kemudian untuk kebudayaan kita memang sengaja memberikan filter kebudayaan.
Karena kita tahu juga kebudayaan memang semakin hari semakin terkikis. Jadi di sini juga harus ada gerakan kebudayaan yang dimulai dari anak-anak.
Selain itu, apa namanya, karena di sini juga sekolah-sekolahan itu jaraknya terlalu jauh, maka kita memberikan pendidikan alternatif bagi mereka.
Untuk bisa belajar lebih dekat ketika mereka pulang sekolah.
Saya sejak beberapa bulan yang lalu dan saya mendapatkan sebuah inspirasi untuk saya selalu mencintai lingkungan ini.
Di Jalan Jambangan 119 inilah, Yuli dan para relawannya memusatkan kinerja agar roda yayasan tetap terus terpelihara.
Uniknya, selain dari kalangan profesional seperti atlet, relawan Alit juga berasal dari anak.
Didik yang pernah Yuli bina di awal berdirinya yayasan.
Ahmad Faruk misalnya, pria berusia 31 tahun ini sebelumnya merupakan anak didik Yuli saat menjadi penjual koran ketika duduk di bangku sekolah dasar.
Kalau yang waktu saya menjadi di situ di Alit, yang saya dapat banyak sekali ya.
Saya bisa istilahnya sekolah bisa menunjang sekolah ya. Dari.
Misalnya bahasa Inggris atau komputer, saya bisa dari situ sih. Banyak banyak pendamping-pendamping yang mengajari.
Faruk bergabung dengan Yayasan Alit pada tahun 2007 dan kini memegang jabatan sebagai manajer keuangan Yayasan Alit.
Mengatakan yang hal yang salah ya salah, itu jarang ibu-ibu kayak gitu. Apalagi itu ibuku sendiri ya.
Selama 18 tahun, Yuliati Umroh mendampingi anak-anak jalanan di Surabaya bersama Yayasan Alit yang ia kelola.
Perempuan kelahiran Pamekasan 41 tahun lalu ini dikenal gigih memperjuangkan penegakan hukum hak-hak anak jalanan dan warga marginal yang memiliki keterbatasan ekonomi.
Hal ini tidak lepas dari latar belakangnya sebagai aktivis yang berani menantang resiko.
Alumnus FISIP jurusan Ilmu Politik Universitas Airlangga ini sejak dulu dikenal memiliki kemampuan manajerial dan organisasi yang kuat.
Nah, satu hal yang kemudian saya apresiasi itu dalam karir gerakannya dia itu, Yuli ini kan tipe organisatoris LSM yang mampu bertransformasi ke manajemen profesional dalam mengelola LSM-nya itu.
Jadi perhatiannya terhadap apa yang diperjuangkan tetap ya, tetapi dengan cara yang lebih profesional.
Di mata keluarga, Yuli dikenal sebagai pribadi yang tegas dan berbicara apa adanya.
Namun di balik itu semua, penyayang binatang ini juga dikenal sebagai pribadi yang berwawasan luas serta pendidik yang selalu ingin terus belajar.
Dandan terus mau terbuka, berorasi, terus mengatakan yang hal yang salah ya salah, itu jarang ibu-ibu kayak gitu. Apalagi itu ibuku sendiri ya.
Suami Yuli, Gunardi Aswantoro, sarjana statistik dari Institut Teknologi 10 November Surabaya, juga dikenal sebagai aktivis.
Keduanya memutuskan menikah tahun 1900.
Di saat negeri ini mengalami transisi pemerintahan menuju ke arah reformasi.
Buah cinta keduanya kini juga turut aktif membesarkan Yayasan Alit.
Yakni Muhammad Ranau Alejandro dan Muhammad Rana Nirvananda.
Isu-isu kemasyarakatan, persoalan-persoalan itu selalu kita bahas bersama.
Jadi di situ memang kita, baik kami berdua maupun dengan teman-teman, selalu setara gitu.
Artinya tidak ada yang lebih pintar atau mana yang semua guru, semua murid itu.
Beginilah rutinitas sehari-hari selepas pulang sekolah yang dilakoni Syahira.
Menyiapkan semangkuk mie ayam seharga Rp12.000 yang menjadi satu-satunya mata pencaharian keluarga.
Mengeluh. Gadis 11 tahun ini justru bermental pejuang yang tak sekedar menjadi beban keluarga.
Anak didik Yayasan Alit ini memiliki prestasi yang tidak bisa dianggap remeh.
Syahira pernah menjadi juara 2 dalam Pekan Olahraga Sekolah Dasar untuk lompat jauh tahun.
2016. Kayak prestasi yang bagus gitu, dapetin prestasi yang bagus sama harus kerja keras gitu.
Kayak apa ya? Semacam kayak ikut pengen itu jadi itu atlet, terus menggapai cita-cita yang lebih tinggi.
Slamet Santoso atau yang akrab disapa Meti adalah pelatih pembina Troy Atletik di Yayasan Alit.
Pria 28 tahun ini merupakan mantan atlet nasional cabang olahraga atletik kategori lompat jauh dan sprint.
Atau lari jarak pendek dengan segudang prestasi yang membanggakan.
Berbekal pengalamannya, alumni Fakultas Ilmu Olahraga Universitas Negeri.
Surabaya ini berupaya untuk menjadi pelatih yang baik bagi anak-anak di Yayasan Alit.
Sebenarnya banyak perubahan kalau untuk baru dari gabung sampai sebelum gabung ini ya.
Awal-awalnya gabung sih, saya banyak mengamati ada yang tumbuh kembangnya kurang.
Ataupun prestasi belajarnya di sekolah pun ngedrop. Banyak sekali yang baru datangnya tidak langsung ikut latihan.
Tapi saya rangkul dulu.
Bagaimana untuk menyenangi olahraga ini.
Ia percaya bahwa olahraga adalah kegiatan yang tidak sekedar menciptakan pribadi yang sehat.
Tapi juga dapat memberi ruang berinteraksi dan menumbuhkan semangat sportivitas untuk menunjang tumbuh kembang anak.
Saya merasakan perubahan ya, karena di setiap harinya mungkin saya memiliki energi yang lebih.
Tapi tidak bisa disalurkan.
Saya berpikir dua kali untuk menggunakannya, tapi dengan cara apa?
Kemudian saya diajak masuk ke Troy.
Pertamanya sih memang hanya atletik.
Kemudian saya meminta untuk mengembangkan musik.
Karena musik itu salah satu seni dan seni juga harus dikembangkan juga buat remaja, di kalangan remaja.
Karena memang sangat berguna juga buat anak-anak remaja.
Kami menyediakan lawyer, kami menyediakan counselor.
Karena ini nyawa, jadi kita nggak hitung.
Bukan, tapi kualitas hidup anak ini yang harus kita.
Sebagai kota metropolitan dan terbesar kedua di Indonesia.
Surabaya.
Juga tak luput dari permasalahan sosial yang menjangkiti kota-kota besar lain.
Penduduk kota yang terus bertambah menciptakan sebuah permasalahan klasik.
Yakni minimnya kesempatan kerja untuk warga usia produktif.
Kota dengan penduduk hampir 3 juta jiwa harus berebut lapangan kerja untuk dapat bertahan hidup.
Menurut data Dinas Sosial Kota Surabaya tahun 2016.
Kota Surabaya masih harus berjibaku mengentaskan berbagai.
Sebagai problem sosial kemasyarakatan.
Salah satunya adalah pemberdayaan penyandang masalah kesejahteraan sosial atau PMKS.
Berbagai kasus yang menimpa anak-anak dengan beragam jenis keadaan.
Perlu mendapat perhatian lebih dari pemerintah kota dan segenap lapisannya.
Untuk mendukung upaya pengentasan kemiskinan dan kekerasan terhadap keluarga dan anak-anak.
Yang jelas teman-teman kami tidak akan pernah berhenti.
Karena alhamdulillah teman-teman kami sudah sangat paham betul.
Di luar sana banyak saudara-saudara kita yang membutuhkan bantuan.
Oleh karena itu kami hadir ke mereka untuk membantu.
Untuk kemudian mengajak mereka.
Bangsa ini adalah bangsa yang besar.
SDM-SDM yang unggul.
Sehingga kemudian mereka nanti akan menjadi penerus-penerus kami yang kemudian luar biasa.
Dan dengan harapan kami semuanya, kehidupan mereka besok akan lebih luar biasa.
Daripada yang sekarang ini kami dapati.
Yayasan Alit sendiri cukup terbantu dengan berbagai program yang dijalankan pemerintah kota.
Meskipun dalam prakteknya.
Yuli lebih menekankan yayasannya untuk bergerak secara proaktif dan mandiri dalam pengelolaannya.
Ada perhatian Mbak Yul dari instansi terkait, misalnya pemerintah atau misalnya dari mana begitu?
Kalau kota Surabaya lumayan ya, dulu banget anak-anak itu harus bebannya banyak bisa sekolah kalau bayar.
Sekarang sudah tidak bayar.
Jadi pendidikan dasar sampai SMP tidak bayar.
Harusnya sampai SMA, tapi keputusan Gubernur Jawa Timur membuat pemerintah Surabaya akhirnya untuk SMA suruh bayar sendiri.
Padahal tuh kalau wali kota sih sudah mengcover sebenarnya.
Dulu anak-anak kalau harus sekolah dia harus bekerja, ini sangat berat.

yang kedua untuk anak yang prestasi baik yang di seni maupun di olahraga
Yang kedua, untuk anak yang prestasi, baik yang di seni maupun di olahraga.
Diberi peluang sangat besar untuk bisa masuk SMP dan SMA negeri.
Nah, ini memungkinkan mengakses sekolah gratis gitu loh.
Jadi dia bisa sekolah gratis asalnya prestasi.
Nah, untuk supaya prestasi dipermudahlah mereka untuk mengakses apa namanya catatan sipilnya.
Entah aktenya, kakaknya itu dipermudah.
Dulu enggak sama sekali.
Hanya warga Surabaya ber-KTP dan ber-KK Surabaya yang boleh akses itu.
Nah, anak-anak jalanan.
Kan nggak ada yang memiliki identitas itu Diperbolehkan sekarang mengurus lewat KIPEM baru untuk akses sekolah bisa cuma-cuma. ya.
Itu di Surabaya dan ya alhamdulillah perjalanan yang kami lakukan cukup lumayan didengar oleh baik DPRD 2 Surabaya, DPRD 1 Jawa Timur maupun pemerintah kota.
Bahkan dari Mabes Polri ya, dulu zaman Pak Jenderal Sutanto, waktu Pak Sutarman masih Kapolrestabes.
Itu didirikanlah penjara khusus anak, ruang penyidikan khusus anak, karena dulu nggak ada.
Jadi anak-anak yang berkasus berkonflik dengan hukum dimasukkan jadi satu dengan ruang tahanan dewasa, penyidikan dewasa.
Kekerasan sering terjadi.
Pendampingannya sampai segitunya, Mbak Yuli?
Iya, kami menyediakan lawyer, kami menyediakan counselor.
Karena ini nyawa, jadi kita nggak hitung.

jadi kita harus memperhatikan kekuatan anak anak

Kita monitor.
Yuliati dan relawan Yayasan Arek Lintang memiliki mimpi mewujudkan kesetaraan bagi semua anak dalam memperoleh haknya.
Mereka tak ingin keterbatasan menjadi alasan untuk tidak menjadi pribadi yang unggul.
Memang bukanlah hal yang gampang dalam mendekati dan meraih kepercayaan anak-anak.
Terutama yang sebagian besar menghabiskan waktu di jalanan.
Yuliati tanpa ragu turun ke jalan dan bergaul dengan mereka.
Serta mengingatkan bahwa mereka haruslah belajar.
Karena mencari nafkah merupakan tugas orang tua.
Hidup harus diperjuangkan.
Ketika banyak anak jalanan di luar sana yang jatuh terpuruk dan putus asa.
Yuliati mendekati mereka.
Serta mengajarkan untuk tetap mengangkat harkat dan martabat.
Tanpa harus menjual rasa iba dan ratapan kesedihan.
Sama seperti tujuan awal yayasan ini didirikan.
Menjauhkan anak jalanan dari kekerasan fisik dan mental.
dan mencari kemampuan untuk memperbaiki kekuatan

dan mencari kekuatan untuk memperbaiki kekuatan

Masyarakat seluruh dunia.
Melihat apa yang saya dan semua teman-teman Alit lakukan.
Baik di Surabaya, di lereng Bromo, di Flores.
Di mana pun kami berada.
Agar semua tahu apa yang dibutuhkan oleh anak-anak Indonesia.
Saya ingin negara lebih peduli dan ada untuk anak-anak Indonesia.
Bebas dari kekerasan.
Anak Indonesia merdeka!